Atlet wushu Sumatera Utara yang ikut dalam PON ke-20 Papua disambut hangat saat tiba di
Mapolda Sumatera Utara pada Kamis. Kontingen wushu yang berhasil memboyong 5 medali.
Emas, 5 perak, dan 5 perunggu ini langsung disambut Kapolda Sumatera Utara. Kapolda mengaku
Sudah berkoordinasi dengan gubernur dan Pangdam untuk memberikan penghargaan kepada seluruh atlet.
Wushu Sumatera Utara. Teman-teman sekalian, saya sudah bicara sama Pak Gubernur, Pak Ketua KONI.
Pak Pangdam, kita akan berikan perhatian khusus kepada adik-adik kita, seluruh kontingen, baik itu.
Yang berprestasi mendapatkan medali maupun yang belum berkesempatan untuk mendapatkan.
Medali. Salah satu atlet wushu yang berhasil memboyong medali emas adalah Rosalinda Simanjuntak.
Simanjuntak. Kepada wartawan, Rosalinda mengaku saat di semifinal dirinya sempat sakit.
Selama 3 hari. Meski sakit, Rosalinda tetap berjuang hingga akhirnya berhasil memperoleh.
Medali emas. Kemarin saat semifinal saya sakit demam dan juga diare selama 3 hari sampai final.
Tapi karena dengan motivasi dan doa dari Bapak ini juga salah satu cambuk buat saya untuk lebih.
Semangat lagi sehingga saya bisa jadi juara lagi. Para atlet wushu Sumatera Utara berjanji akan terus
Berlatih untuk menghadapi PON.
Mendatang yang rencananya akan berlangsung di Sumatera Utara.
Pada hari yang sama, atlet Muay Thai Nusa Tenggara Timur peraih emas PON ke-20 Papua Susanti Ndam.
Pataka dan Ketua Tim Kontingen PON Nusa Tenggara Timur diterima Wakil Gubernur NTT.
Yosef Naisoi. Pemprov Nusa Tenggara Timur berjanji akan memberikan bonus kepada Susan sebagai
Apresiasi atas prestasinya tersebut. Meski belum diketahui apa bentuk bonus dan berapa.
Nilainya. Sementara pemerintah Kabupaten Kupang sejak 1 Oktober kemarin telah menerbitkan SK.
Pengangkatan Susan sebagai tenaga honorer pada Satuan Pol PP. Tim Liputan CNN Indonesia.